Polda Metro Jaya meringkus tersangka warga negara asing yang terlibat kasus eksploitasi anak di
Bawah umur. Tersangka FA, pria 65 tahun berkebangsaan Prancis, tertangkap basah.
Di sebuah hotel di Jakarta Barat ketika hendak menganiaya dua korban di bawah umur. Berdasarkan
Barang bukti video dan keterangan yang diperoleh, tersangka sedikitnya melecehkan 305 anak di bawah Ya, jadi mudah-mudahan dan kami juga
Umur. Barang bukti lain yang disita adalah kamera, alat kontrasepsi, paspor, dan uang tunai. Korban adalah
Anak-anak jalanan berusia antara 10 sampai 17 tahun dengan modus korban ditawari menjadi model.
Dan diberikan imbalan uang. Dalam konferensi pers pada Kamis sore, Kapolda Metro Jaya Irjen Pol.
Nana Sujana menjelaskan bahwa pengungkapan kasus ini berawal dari laporan masyarakat.
Dalam melakukan aksinya.
Ini tersangka ini menyiapkan kamera tersembunyi dan untuk merekam perbuatannya tersebut. Anak tersebut.
Disetubuhi dengan imbalan, dikasih imbalan mereka sekitar 250.000 sampai dengan 1 juta. Dan bagi
Anak yang tidak mau disetubuhi, ya di sinilah unsur kekerasan juga ada. Terkait kejahatan ini, Menteri Sosial
Mengatakan pihaknya akan melakukan koordinasi dengan kepolisian terkait proses rehabilitasi para korban. Kami berharap.
Proses hukum berjalan dan mudah-mudahan mendapatkan hukuman yang setimpal atas kejahatan.
Yang dilakukan terhadap anak yang tentunya sangat membuat hati kita miris. Apabila memang diberikan.
Mandat untuk melakukan rehabilitasi, kami siap dengan segala sumber daya yang kami miliki dan.

Atas perbuatannya, tersangka dijerat pasal 81 ayat 5.
Junto pasal 76 Undang-Undang RI Nomor 1 Tahun 2006.
Dengan ancaman maksimal hukuman mati.
Tim Liputan CNN Indonesia.